Untuk pertama kalinya, Komisi Pemberantasan Korupsi menjerat pejabat dari Dewan Perwakilan Daerah.
Tak tanggung-tanggung, penangkapan dilakukan terhadap Ketua DPD Irman Gusman melalui sebuah operasi tangkap tangan.
Sebuah preseden yang seakan beriringan dengan wacana evaluasi peran dan juga kinerja DPD yang cukup mencuat beberapa waktu lalu.
Lalu seberapa besar sebenarnya celah korupsi serta akses DPD dalam penanganan proyek di daerah?
Kami akan membahasnya bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio 2 CNN Indonesia pada malam hari ini.
Ada Bang Muhammad Asri Anas, anggota DPD, dan juga Bang Emerson Yunto, Koordinator Divisi Monitoring Hukum dan Peradilan Indonesia dari Indonesian Corruption Watch.
Selamat malam Bang Asri. Selamat malam Bang Yunto.
Nah, kita sebelum ke Anda berdua, saya akan bergabung juga bersama dengan Pak AM Fatwa.
Ini Ketua Badan Kehormatan DPD yang kita juga akan membahas mengenai kasus korupsi yang menjerat Ketua DPD ini bersama dengan Pak M. Fatwa terlebih dahulu.
Selamat malam Pak M. Fatwa.
Selamat malam, Bung Sirait.
Baik, Pak M. Fatwa, saya ingin ke Anda terlebih dahulu, Pak.
Ini KPK telah menetapkan Ketua DPD Irman Gusman sebagai tersangka kasus suap mengenai impor gula.
Saya ingin tahu apa tanggapan Anda dan tadi Anda sempat ke KPK, apa yang Anda cari di KPK, Pak M. Fatwa?
Ya, saya akan segera pada kesempatan pertama.
Mengundang seluruh anggota Badan Kehormatan yang berada di daerah supaya besok hari Ahad, hari atau Minggu sudah berada semua di Jakarta.
Agar pada hari Senin bisa diadakan rapat pleno Badan Kehormatan untuk mengambil sikap terhadap peristiwa yang sangat menyedihkan, memalukan ini.
Baik, Pak AM Fatwa, tadi Anda sempat ke KPK.
Apa yang Anda cari di KPK dan apakah Anda sempat berkomunikasi dengan
Irman Gusman di sana.
Itu adalah panggilan kewajiban moral dan kewajiban formal saya sebagai ketua DPD, sebagai ketua Badan Kehormatan DPD RI untuk ingin mengetahui yang sebenarnya siapa itu yang disebut anggota DPD RI itu.
Ya, sekarang sudah jelas, sudah diumumkan oleh Ketua KPK, pimpinan KPK, bahwa yang dimaksud rupanya.
Memang Ketua DPD RI, Saudara Irman Gusman.
Anda terkejut ketika nama Irman Gusman disebutkan oleh KPK?
Ya, saya sangat terkejut, bagaikan disambar petir rasanya.
Dan ini kebetulan saya pada posisi sebagai Ketua Badan Kehormatan, ya memang harus mengambil langkah-langkah cepat mengenai masalah ini.
Ya, dan tidak perlu.
Harus menunggu proses peradilan yang bisa berlangsung 1 tahun, sementara nanti nama DPD sudah dikoyak-koyak oleh masyarakat, oleh siapa pun yang kami harus membela lembaga DPD.
Untuk diketahui bahwa fungsi utama Badan Kehormatan itu singkatnya lah, yang pertama membela kehormatan anggota dan lembaga.
Memberikan sanksi kepada anggota yang melanggar kode etik.
Pak M. Fatwa, proses hukum ini masih berjalan di KPK begitu. Tadi Anda katakan akan mengambil langkah-langkah cepat.
Langkah-langkah cepat ini dalam maksud apa ini Pak M. Fatwa? Apakah nantinya status Ketua DPD Irman Gusman ini akan diberhentikan?
Itu langkah-langkah yang harus kami ambil, ya tentu mengadakan rapat pleno.
Dan mungkin kami akan mengundang narasumber paling tidak dua untuk memberikan suatu penjelasan bagaimana mestinya pengalaman menurut pengalamannya.
Itu di samping ahli hukum tata negara juga adalah mantan ketua MK yang pernah memberhentikan.
Maaf, siapa namanya yang diberhentikan itu dari ketua MK.
Pak M. Fatwa, ini kita bicara mengenai kasus.
Yang menjerat Irman Gusman.
Dari yang Anda lihat dan Anda pantau juga di sana sebagai Ketua Badan Kehormatan DPD, bagaimana sebenarnya celah yang bisa diambil terkait dengan posisi sebagai Ketua DPD berkaitan dengan korupsi ini kan terkait dengan Bulog dan juga impor gula yang tadi juga sudah dijelaskan oleh Ketua KPK Agus Raharjo.
Ya, saya agak kurang memahami mengenai prosedur.
Bagi saya sangat asing mendengarnya.
Dan saya juga heran kenapa Ketua DPD RI sampai dalam hubungan impor gula itu.
Ya, karena DPD RI itu kan cuma memberi pertimbangan saja kepada DPR.
Ya mestinya DPR ini yang harus lebih aktif.
Karena DPD cuma memberi pertimbangan saja.
Artinya sempit sekali untuk DPD bisa mengambil celah-celah korupsi begitu, Pak M. Fatwa?
Iya, sebenarnya kalau melihat jumlah uang, besarnya uang yang diumumkan oleh Ketua KPK itu 100 juta, itu termasuk kecil sekali.
Tetapi jabatan yang disandang oleh Irman Gusman.
Ini ketua lembaga negara.
Suatu lembaga negara, lembaga keparlemenan.
Itu betul-betul pukulan yang sangat berat kami rasakan sebagai anggota DPD RI.
Apalagi saya sebagai ketua Badan Kehormatan.
Seperti tersambar petir rasanya.
Baik, Anda seperti tersambar petir begitu ketika mengetahui Ketua DPD menjadi tersangka kasus korupsi suap.
Artinya memang sangat tidak ada ya Pak M Fatwa ya Pak.
Hampir tidak ada celah bagi.
Dpd untuk bisa terlibat dalam pusaran kasus korupsi?
Ya, ini mungkin menyangkut peran dan jabatan seorang Irman Gusman.
Jabatannya orang pertama di DPD RI.
Dan setahu saya dia juga seorang yang berlatar belakang pengusaha.
Tentu lebih banyak mengetahui seluk-beluk tentang itu.
Saya bingung mendengar itu, apa hubungannya Irman Gusman dengan impor gula.
Baik, terima kasih Pak M. Fatwa.
Kita coba tanyakan ke Bang Emerson Yunto ini, Bang.
Tadi kita dengar keterangan Pak M. Fatwa yang tersambar petir.
Begitu sepertinya mendengar nama Irman Gusman ditangkap KPK.
Dan juga melihat sepertinya hampir tidak ada celah sebenarnya untuk DPD terlibat dalam kasus korupsi.
Dari pantauan ICW sendiri.
Apakah memang benar bahwa hampir tidak ada celah?
Untuk DPD ini terlibat dalam pusaran korupsi.
Yang pertama ini hebat nih Pak M. Fatwa ya.
Tersambar petir masih hidup.
Kemudian yang kedua yang kita melihat memang kalau dilihat dari tugas kewenangan DPD.
Nggak ada tuh urusan-urusan mengatur begitu.
Nah, cuma kami sendiri menduga ini ada kaitannya dengan kalau istilah UNCSC.
Itu istilahnya adalah memperdagangkan pengaruh.
Jadi kapasitas Pak Irman Gusman sebagai ketua DPD itu kan punya relasi.
Yang cukup baik tuh dengan DPR, dengan misalnya BUMN dan sebagainya. Dalam hal ini.
Dalam hal ini mungkin konteksnya adalah Bulog.
Jadi yang dipengaruhi paling tidak adalah menambah pemain baru.
Artinya pengusaha bisa masuk atau menambah kuota.
Kuota impor gula di wilayah Sumatera Barat.
Nah, di peran-peran ini sebenarnya yang bisa dilakukan oleh Irman gitu ya.
Tidak mungkin dia bicara soal menggolkan proyek-proyek tertentu karena kewenangan itu ada di DPR.
Nah, bicara soal memperdagangkan pengaruh.
Kita mungkin masih ingat dalam kasus Lutfi Hasan Ishak.
Waktu itu dalam konteks suap impor daging gitu ya.
Dari sapi gitu ya, dari Australia.
Itu kan yang disuap adalah Pak Lutfi Hasan.
Yang sebenarnya notabene dia tidak punya kewenangan apa apa tuh.
Dengan komisi yang berkaitan dengan Kementerian Pertanian.
Konteks memperdagangkan pengaruh adalah Pak Lutfi Hasan sebagai presiden PKS.
Coba mempengaruhi menterinya yang berasal dari PKS.
Dan juga misalnya anggota anggota DPR yang berasal dari PKS.
Nah, ini siapa yang dipengaruhi misalnya kalau Anda katakan kemungkinan besar adalah bermain memperdagangkan pengaruh dari Irman Gusman?
Dugaan saya adalah nantinya Pak Irman akan mempengaruhi ketua Bulog.
Atau ketua Bulog untuk misalnya melonggarkan paling tidak ya.
Impornya kan misalnya dibatasi misalnya berapa kilo, berapa ton.
Tapi dengan pengaruh Pak Irman, barangkali itu keran yang misalnya 10 dibuka jadi 15.
Atau misalnya pemainnya hanya 5, dibuka jadi 7 atau 8.
Nah, ini kan sangat mungkin terjadi dan kewenangan itu saya pikir ada di ketua Bulog gitu ya.
Di Bulog yang mengatur soal kuota pembagian dari impor gula.
Baik, jadi pengaruh ya Anda katakan.
ya memperdagangkan pengaruh
Perdagangan pengaruh dari seorang Irman Gusman, Ketua DPD RI.
Bang Astri, tadi Anda sudah kita dengar bersama-sama pernyataan Anda bahwa rasanya nggak mungkin untuk DPD atau ketua DPD ini terlibat dalam persoalan korupsi.
karena tidak berhasil
Tidak punya kesempatan untuk membuat undang undang.
Nah, ini setelah ditetapkan oleh KPK dengan 100 juta barang bukti, tanggapan Anda seperti apa, Bang?
Ya, jadi kan gini.
Subuh itu kan kami terima rilis nih di mana-mana ya.
Oh, subuh Anda sudah dapat informasi?
Sudah dapat informasi bahwa ini adalah kasus proyek daerah.
Kan kalau disebut kasus proyek daerah rasanya nggak mungkin lah itu ya.
Nggak mungkin dalam konteks ketatanegaraan.
Karena di pasal 22.
dua puluh dua d undang undang dasar itu nggak memungkinkan lah
Kita enggak membahas anggaran. Kita.
Kita tidak membahas anggaran.
Kemudian yang lain adalah kita hanya sebatas mengusulkan.
Kan enggak, tidak finishing lah ya.
Kita tidak menentukan di final.
Jadi otoritasnya itu ada di DPR dengan DPD.
Dengan pemerintah kan gitu.
Nah, sehingga saya tentu membantah kalau logikanya adalah proyek daerah, rasanya nggak masuk akal kan.
Benar yang disampaikan tadi.
Bahwa sangat sedikit kemungkinan orang bicara di DPD itu orang akan bisa tersangkut korupsi.
Kalau melihat dari kewenangan.
Memang juga tidak ada anggota DPD yang terjerat kasus korupsi.
Tapi sekalinya ada justru ketua DPD.
Nah, sekarang gini.
Memang kemudian setelah KPK konferensi pers tadi.
Kan kita baru tahu nih.
Ternyata ada dua kasus.
Kan kasus yang pertama adalah IG dituduhkan.
Membantu kasus.
Yang sedang berjalan di Pengadilan Tinggi di Padang.
Kemudian yang kedua, orang yang sama juga meminta kuota gula impor. Gula impor.
Nah, yang kasus pertama ini sementara disidik KPK ketemu dengan kasus kedua yang menjadi komitmen kita semua untuk menjaga stabilitas pangan secara nasional.
Dpd kan juga ikut mendukung itu.
Nah, dan kita juga tahun 2010 kalau nggak salah.
DPD kan udah agreement dengan KPK.
Dukung apa pun upaya pemberantasan korupsi.
Nah, memang yang kami sesalkan adalah.
Ya, seperti yang disampaikan Pak A.M. Fatwa ya.
Kami ini semua udah benar-benar terpukul ya.
Hampir seluruh anggota DPD ini merasa sangat terpukul dengan kondisi ini.
Kalau kami menganalisa kasusnya memang.
Ya tentu sekali lagi ya ini prosesnya ada di KPK.
Ya, ini seperti benar yang disampaikan tadi.
Pak Irman ini kelihatan memanfaatkan jabatan.
Apalagi Pak Irman mengeluarkan rekomendasi tertulis.
Kepada.
Bulog untuk membantu mendapatkan kuota.
Itu udah pelanggaran.
Memungkinkankah itu memang dilakukan oleh seorang Irman Gusman?
Jadi kan gini, yang punya di negara ini kan hanya ada 7 nih lembaga tinggi negara.
Tujuh itu menurut saya dia bisa direct dengan siapa pun di republik ini.
Dia bisa direct kan.
Artinya terlepas dari kewenangan DPD.
Tetapi menurut saya memanfaatkan jabatan sebagai ketua itu dengan yang bisa berdampak terhadap korupsi, penyogokan dan lain sebagainya, tetap salah.
Baik, Bang Asri, kita tahan dulu.
Jadi sampai mengenai pemerdagangan pengaruh begitu ya yang kita analisis dalam diskusi kita pada malam hari ini.
Kita akan kembali lagi usai jeda dengan perbincangan mengenai apa sebenarnya celah dari DPD sehingga bisa melakukan korupsi terkait dengan operasi tangkap tangan KPK terhadap Ketua DPD Irman Gusman. Tetaplah bersama kami di Prime News. Anda kembali di Prime News, kita masih memperbincangkan mengenai penangkapan Ketua DPD RI Irman Gusman bersama dengan dua narasumber.
tetaplah bersama kami di prime news

Ya, paling berwenang untuk mengambil langkah-langkah dengan peristiwa yang sangat memalukan ini.

Pak, terakhir, karena mungkin waktu Bapak juga tidak terbatas, jadi hari Senin nanti akan ada rapat antara Badan Kehormatan DPD untuk memutuskan.
Bagaimana status Ketua DPD Irman Gusman saat ini menjadi tersangka begitu? Iya, dan saya kira saya akan mengundang ahli tata negara, ahli hukum tata negara dan juga pernah ketua KPK yang maaf, ketua MK yang pernah.

Harus diberikan kepada anggota jika melanggar kode etik. Ada mulai dari teguran
Baik, terima kasih Pak M. Foto. Kami akan tunggu nanti apa. Ya, jadi itu Kira-kira yang Ya, baik Pak, silakan. Ya baik, terima kasih, saya harus berangkat ke suatu acara kawinan ini yang saya juga wajib hadiri itu. Ya. Baik. Terima kasih. Selamat malam, assalamualaikum. Baik, selamat malam. Dan di situ sudah ada rekan saya. Ya, ada Bang Asri di sini. Selamat malam. Ya, baik, terima kasih Pak M. Foto, selamat malam sudah bergabung bersama dengan kami dan nanti kita akan lihat bagaimana keputusan dari Badan Kehormatan DPD.
Ini Bang Asri akan melakukan rapat untuk melihat kasus ini seperti apa.
Hasilnya ini akan bisa dipastikan menurut Anda Irman Gusman akan copot dari ketua DPD?
Saya kalau di tata tertib kita itu kan menghormati proses hukum ya.
Menghormati proses hukum.
dan masih berjalan saat ini
Masih berjalan.
Dan tetapi kan gini, saya ini udah dua periode di DPD.
Pak Irman 3 periode.
Pak Irman ini ikut.
Besarkan DPD lah ya.
Karena dari periode pertama beliau terlibat.
Dan setahu saya beliau adalah sosok yang berbesar hati.
Bisa dikritik, bisa diberikan masukan.
Kalau beliau benar-benar mau menjaga marwah lembaga yang sementara kita konsolidasi untuk bagus posisinya ya.
Karena kan banyak orang terlepas dari kewenangan DPD yang lemah.
Tetapi kan banyak masyarakat yang berharap DPD ini bisa menjaga citra parlemen lah dengan bagus.
Tadi sudah dikatakan Pak Fatwa terkoyak-koyak ini karena kasus.
Jadi saya sih ya melalui kesempatan ini ya ingin menyerukan kepada Pak Irman.
Ada pengacara dan mungkin kami juga akan ketemu dengan beliau.
Kalau menjaga marwah lembaga ini yang terbaik menurut saya adalah beliau meletakkan jabatan.
Fokus pada kasus proses hukum yang dihadapi.
Beliau meledakkan jabatan, kalau perlu menyatakan mundur dari DPD.
Demi menjaga lembaga yang menurut saya adalah bahagian dari lembaga.
Yang dibentuk karena semangat reformasi.
Salah satunya adalah reformasi pemberantasan korupsi.
Meletakkan jabatan mundur dari jabatan Ketua DPD RI.
Pekerjaan badan kehormatan kita menghargai sekali lagi.
Saya menghargai secara pribadi proses yang berlangsung.
Proses hukum yang berlangsung.
Tetapi pengalaman kita ya, apa yang dilakukan KPK itu kan selalu memiliki bukti yang kuat.
Untuk proses apa pun.
Sehingga kalau Pak Irman dan kita semua mau menjaga marwah lembaga ini dengan baik.
Demi kepentingan DPD jangka panjang.
Yang terbaik menurut saya adalah Pak Irman fokus dengan kasus.
Kasusnya, kemudian meletakkan jabatan.
Dan kalau rasanya saya yakin beliau kalau perlu mengundurkan diri dari DPD.
Karena kita harus jaga lembaga ini.
Bang Emerson menanggapi tanggapan dari.
Saya setuju dengan Bang Asri.
Jadi kalau udah OTT, kemudian pasti akan ke pengadilan tipikor.
Dan pengadilan tipikor.

Itu nggak punya rekam jejak.
Bahwa dia akan membebaskan pelaku korupsi yang ditangkap oleh OTT oleh KPK.
Nah, pilihannya adalah Badan Kehormatan tetap berjalan.
Dan kemudian memberikan rekomendasi meminta pemberhentian dengan hormat.
Dengan tidak hormat bahkan ya.
Dalam kasus Pak Irman Gusman.
Dan kemudian mensegerakan proses pemilihan ketua DPD yang baru.
Karena lagi-lagi citra DPD ini jadi buruk di mata publik.
Kalau prosesnya berlarut-larut gitu ya.
Kemudian Pak Irman juga tidak legowo misalnya mengundurkan diri.
Publik akan nggak percaya tuh dengan DPD.
Dan kemudian kan yang berkembang di media sosial kan ada mulai ada wacana bubarkan DPD.
Karena dianggap tidak punya kewenangan.
Kemudian terjerumus dalam perkara korupsi.
Nah, pilihannya badan kehormatan menurut saya tidak perlu menunggu proses hukum selesai.
Tapi dengan OTT dan juga melihat dari presiden yang ada.
Ketika seorang itu di OTT oleh KPK dan tidak akan mungkin lolos.
Ya pilihannya adalah BK DPD mengambil tindakan yang keras atau Pak Irman.
Tidakkah itu mengenyampingkan hak Irman Gusman, Bang Emerson?
Karena ini masih berjalan status.
Lagi-lagi ini cuma sekedar menunda-nunda aja gitu ya.
Bahwa betul ada proses hukum yang artinya kita menghormati proses hukum.
Tapi melihat dari pengalaman yang ada.
Nggak ada pun satupun pelaku yang lolos gitu ya.
Ya lagi-lagi.
Tadi DPD ingin tersandra dengan persoalan Irman Gusman.
Atau ingin menyelesaikan kembali persoalan persoalan ini.
Dan kemudian mengembalikan citra DPD di mata publik.
Citra yang saat ini juga dipertaruhkan.
Bang Emerson, kita kembali membahas mengenai celah-celah anggota DPD untuk melakukan korupsi.
Tadi Anda katakan ini besar kemungkinan hanya memperdagangkan pengaruh begitu.
Kita kesampingkan dulu pengaruh itu misalnya Bang Emerson.
Adakah secara konstitusional bahwa memang DPD ini punya celah di daerah misalnya?
Untuk terlibat proyek proyek tertentu.
Kalaupun terlibat dalam proyek proyek itu sangat mungkin ya.
DPD kalau di dalam konteks Jakarta.
Orang akan bilang pengaruhnya apa?
Tapi ketika di daerah itu masih sangat kuat.
Dalam konteks Pak Irman Gusman.
Itu kan ada dua kasus yang dijaga.
Pengadilan, sama satu lagi adalah impor gula gitu ya.
Dalam konteks pengadilan, Pak Irma sebagai ketua DPD.
Itu sangat mungkin melakukan pertemuan dengan Ketua Mahkamah Agung.
Melakukan pertemuan dengan misalnya.
Pihak yudikatif gitu ya.
Dia akan bilang bahwa ya orang ini kalau Anda bantu saya.
Misalnya memberikan informasi kepada Ketua Mahkamah Agung.
Bahwa orang ini baik dan layak dipromosikan gitu ya.
Itu lagi-lagi pengaruh berarti.
Betul pengaruh gitu.
Dan kemudian dalam konteks yang misalnya impor gula gitu ya.
Pak Irman bisa melakukan pertemuan misalnya dengan Pak Presiden.
Atau paling tidak Menteri BUMN.
Misalnya mempromosikan ketua.
Kepala Bulog ini orang yang kredibel gitu ya.
Padahal dia tadi lagi tadi tuh.
Ada bantuan-bantuan yang diberikan kepada Irman.
Terhadap misalnya pengusaha-pengusaha di tingkat lokal gitu.
Khusus dalam hal ini Sumatera Barat.
Jadi memperdagangkan pengaruhnya lebih ke sana.
Karena kalau bermain dalam proyek.
Itu kelihatannya sangat mungkin.
Tapi itu juga agak kecil gitu.
Jadi kalau DPD saja saya pikir itu agak sulit.
Tapi kalau ketua DPD.
Punya relasi yang cukup kuat dengan kepala atau pimpinan tinggi lembaga tinggi negara.
Itu ya tadi memperdagangkan pengaruh sangat kuat. Baik.
Bang Asri ini menanggapi tanggapan dari Bang Emerson.
Kecil kemungkinannya di luar pengaruh.
Bisa melakukan pusaran terlibat dalam pusaran korupsi.
Benar demikian, Bang Asep?
Kalau mau mempelajari gini ya.
Di DPD itu kalau kami rapat dengan eksekutif.
Eksekutif itu nggak pernah datang bawa program.
Belum pernah saya rapat di DPD.
Eksekutif datang bawa program.
Yang dilakukan itu paling sering kami lakukan adalah.
Ketika ada proyek atau program yang berlangsung di daerah tidak benar.
Ini nih nggak benar nih program yang Anda buat di daerah.
Itu yang kita buat analisanya.
Berikan pertimbangan kepada eksekutif.
Berikan pertimbangan kepada DPR.
Sehingga saya mengatakan kalau celah korupsi untuk kewenangan.
Sekali lagi ya, saya berani mengatakan sangat kecil kemungkinan.
Tetapi kalau untuk memanfaatkan jabatan.
Anggota DPD pun rasa.

Karena hampir ketua DPD begitu.
Karena kan gini.
Tatib kita itu mengatakan bahwa speaker secara eksternal itu.
Itu hampir semua persuratan pun kita melalui pimpinan DPD.
Semua lewat pimpinan DPD.
Jadi kalau mau mengundang pun, mau ketemu.
Semua lewat pimpinan DPD.
Nah, sayangnya ketua DPD kalau ngirim surat.
Itu sering kali nggak di CC juga ke itu ya, anggota DPD.
Mungkin seperti itulah ya. Jadi.
Jadi memang benar.
Jadi kalau melihat alur yang dijelaskan KPK.
Memang ini memanfaatkan jabatan.
Benar-benar memanfaatkan jabatan dan.
Sehingga ya kami dari pagi pun berpikir ini kasusnya apa kan.
Rasanya ya boleh dikatakan 0, sekian persen lah.
Benar-benar DPD itu bisa melakukan korupsi.
Tapi tadi kita dengarkan pernyataan dari Wakil Ketua DPD Muhammad Faruk.
Mengatakan kasus yang menjerat Irman Gusman ini.
Sepertinya bukan kapasitas sebagai ketua DPD.
Tapi sebagai pengusaha.
Tanggapan Anda seperti apa ini?
Oh, enggak.
Sesuatu itu jabatan nggak bisa dipisahkan.
Orang akan melihat Irman Gusman itu bukan pengusaha.
Dia adalah ketua DPD.
Karena sudah melekat begitu ya.
Dan sekali lagi ya.
Saya tadi menyampaikan ke teman-teman.
Tolong, hari kita ini momentumnya.
Ini otokritik yang luar biasa ini sebenarnya.
Ini mari kita jaga momentumnya lembaga ini.
Kita jaga eksistensinya.
Dan saya katakan tadi ke teman-teman.
Yang terbaik itu adalah kita meminta Pak Irman berbesar hati.
Supaya tidak panjang prosesnya nih. Mengundurkan diri.
Kita melakukan pembenahan secara serius.
Ini saja menurut saya.
Kita udah sangat sulit nih memberikan klarifikasi kepada masyarakat ini.
Dengan kasus ini ya.
Di tengah masyarakat yang juga sedang mengevaluasi kinerja
Di luar banyak yang meminta dibubarkan.
Di satu sisi kami sementara berjuang untuk meminta kewenangan.
Kewenangan agar kita bisa memiliki arti yang besar terhadap kepentingan daerah.
Saya misalnya dengan teman-teman habis ketemu.
Selesai ketemu nih.
Ketua Asosiasi Gubernur.
Agar kita benar-benar bisa memperjuangkan kewenangan.
Agar tidak memiliki arti.
Kewenangan ditambah lagi justru ada potensi celah korupsi lagi nanti malah, Bang.
Menurut saya gini.
Di mana pun korupsi itu kan bisa terjadi.
Di jabatan apa pun begitu.
Kalau selama ya komitmen kita nggak ada ya.
Kira-kira seperti itu.
Nanti kita akan bahas sejauh mana sebenarnya kewenangan DPD.
Dan juga isu-isu dibalik ada upaya untuk dari masyarakat misalnya mengatakan bubarkan saja DPD.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama kami di Prime News. Anda kembali di CNN Indonesia.
Kata Pak AM Fatwa, ini tersambar petir begitu karena kaget sekali.
Kita bahas lagi sejauh mana sebenarnya kewenangan DPD ini dalam fungsi di DPR, MPR, dan juga DPD.
Dalam satu instrumen demokrasi di Indonesia.
Kita bahas lagi bersama dengan Bang Emerson dan juga Bang Asrianas.
kita ke bang emerson dulu
Bang Emerson, presiden ini ditangkapnya ketua DPD.
Hari ini ditetapkan sebagai tersangka.
Apa dampak yang paling signifikan yang akan dirasakan oleh DPD?
Ya, ini sudah jatuh tertimpa tangga ya.
Publik pertama mempertanyakan soal apa kinerja DPD dalam konteks kenegaraan.
Apa kinerja DPD dalam konteks memperjuangkan masyarakat di daerah.
Itu nggak kelihatan tuh.
Nah, kemudian yang kedua, belum selesai soal isu performance.
Tertimpa tangga dengan kasus korupsinya.
Nah, saya tadi mencoba mempelajari tugas kewenangan DPD.
DPD paling tidak ada dua besar.
Memberikan pertimbangan, kemudian masukan.
Nah, ini agak berbeda dengan saudara tuanya nih, DPR.
Dan dari tiga ini aja mereka bisa lakukan praktek korupsi.
Nah, cuma untuk DPD itu agak sulit.
Jadi peluang-peluangnya nggak sebesar teman dia di DPR RI gitu ya.
Nah, paling tidak yang kita bisa lakukan, yang kita bisa amati sementara ini adalah.
Lagi tadi mau perdagangan pengaruh tuh.
Jadi DPD memberikan apa namanya, mempengaruhi pengambil kebijakan.
Dalam hal ini mungkin eksekutif atau DPR, tolong dong ini diperjuangkan.
Tolong dong misalnya bantu A, bantu B dan C.
Tapi lagi-lagi itu hanya pertimbangan.
Memberikan rekomendasi dan proses lobby.
Mau atau tidaknya tergantung pihak yang akan dilobi.
Baik, lagi-lagi hanya memberikan pertimbangan dan juga saran begitu.
Bang Asri, kewenangan DPD tidak seluas DPR.
Ini yang tadi juga Anda katakan, ini sedang kita perjuangkan kewenangan-kewenangan dari DPD ini.
Agar lebih bisa punya manfaat begitu misalkan.
Di tengah kasus ini, artinya Anda dan juga teman-teman anggota DPD akan menahan terlebih dahulu untuk memperjuangkan kewenangan-kewenangan itu?
Oh, enggak lah ya.
Kalau itu tetap.
Kita tetap meminta kenapa.
Karena kan gini, kenapa sih DPD lahir?
Kenapa sih Republik ini mengadakan ya?
Termasuk teman-teman koalisi masyarakat sipil menurut saya ikut mendorong terbentuknya DPD.
Tujuannya adalah untuk mengagregasi perjuangan daerah.
Kepentingan daerah, kan gitu.
Nah, dengan kondisi seperti sekarang,
Tahun DPD ada ini kan.
Masyarakat nggak merasakan di daerah.
Kami sebenarnya sudah bekerja maksimal sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Membahas, kan, menyampaikan kepada pemerintah, menyampaikan kepada DPR, kita lakukan.
Tidak merasakan itu karena kewenangan yang sempit itu.
Karena kan gini, daerah itu dan masyarakat selalu bicara executing.
Kan kalau DPD sesuai dengan kewenangan sekarang kan hanya di proses awal.
Kami nggak menentukan contoh ya misalnya.
Kami nggak menentukan anggaran.
Misalnya, contoh nih, banyak undang-undang yang sangat merugikan daerah.
Kan? Tetapi ketika kami membahas undang-undang tertentu diserahkan ke DPR.
DPR kadang nggak pakai sama sekali undang undang itu.
Ketika misalnya penyusunan APBN.
Kan misalnya 2015 kemarin.
Kita mengatakan kepada pemerintah.
Ini nggak benar nih, jomplang anggarannya.
Anggarannya terlalu gede di pusat, ke daerah distribusinya sangat kecil kan.
Tetapi kan sebatas kita bisa memberikan pertimbangan.
dan pertimbangannya tidak mengingatkan
dan pertimbangannya tidak mengingatkan dan pertimbangannya tidak mengingatkan
dan tidak mengikat
Contoh yang paling terakhir.
Eh, BPK. Kan?
Kita mau melakukan seleksi BPK.
Undang-undang jelas menyatakan DPD melakukan seleksi.
Kami udah menghasilkan 8.
Delapan itu kita udah serahkan ke DPR.
Ujuk-ujuk yang lebih hampir 20 yang dicoret oleh DPD.
Di DPR ikut lagi kembali, diterima lagi kembali semua oleh DPR.
Berarti kan artinya memang banyak hasil kerja DPD yang memang menurut teman-teman DPR.
Mau-mau kita lah, dijalankan tidak dijalankan urusan kita.
karena kembali lagi fungsinya pertimbangan
Karena tadi itu tidak ada proses akhir.
Jadi executing, biasa kami sebut proses executing.
Yang kita ingin perjuangkan ini adalah executing kan.
Kami sih nggak terlalu ngoyo mengatakan berikan kami kewenangan untuk anggaran.
Kalau perlu nggak usah ada anggaran.
Karena kita menghindari seperti ini misalnya ya.
Cukup kewenangan legislasi dengan kewenangan final untuk pengawasan.
Karena kan contoh nih.
Kami mau misalnya hasil pengawasan kami serahkan ke KPK.
Kalau ada korupsi di daerah.
Tapi sekarang kan enggak, bos.
Kalau ada hasil pengawasan di daerah, menurut undang-undang kami serahkan ke DPR.
Kan gitu. Padahal yang kita inginkan.
Kemudian DPR memutuskan nanti.
Memutuskan dipakai atau tidak.
Padahal yang kita inginkan adalah misalnya setiap tahun ada APBN.
Sekitar 2000 triliun.
DPD selalu mengevaluasi 2000 triliun itu.
Ini dipergunakan benar atau tidak.
Tapi kan DPR nggak pernah menjalankan itu.
Yang terjadi adalah DPD yang awalnya Dewan Perwakilan Daerah.
Jadi Dewan Pertimbangan Daerah.
Karena memberikan pertimbangan.
Bang Asri, ini sempat juga ada wacana dari fraksi PKB misalnya.
Kita masih ingat waktu itu bahwa PKB mengatakan.
Bubarkan saja DPD karena tugas dan fungsinya tidak begitu signifikan.
Kemudian ini di tengah evaluasi dari masyarakat muncul isu ini lagi.
Ini pekerjaan berat sekali untuk DPD berarti, Pak?
Iya, pastilah ya.
Kami pun di DPD mengatakan gini.
Kira-kira gini ya, kami mengatakan gini nih.
Proses apa rakyat Indonesia nih kan.
Tolong dong masyarakat dan rakyat Indonesia ini.
Kita udah bentuk DPD nih, kita mau apakan?
Kalau memang teman-teman DPR tidak ingin memberikan kewenangan penuh.
Kewenangan penuh, ya menurut kami jauh lebih bagus dibubarkan.
Tetapi rasanya tidak mungkin proses panjang dari kita menata demokrasi di republik ini.
Kita akan membubarkan DPD.
Yang paling penting itu adalah memperbaiki.
Saya udah tanya teman-teman PKB, benar nggak mau dibubarkan?
Enggak, Pak Asri, kita hanya menuntut DPD diperbaiki kewenangannya. Baik, diperbaiki.
Bang Emerson melihat hak hak ataupun kewenangan yang sedang diperjuangkan.
Oleh anggota DPD ini agar tidak lagi menjadi apa ya?
Dikatakan instrumen dalam demokrasi di DPD.
Sudah tepatkah sebenarnya apa yang dilakukan oleh anggota DPD?
Untuk saat ini ya lagi-lagi tadi pertanyaan kita sama dengan publik.
Apa yang sih yang sudah dilakukan oleh DPD gitu untuk memperjuangkan daerah.
Dari yang Anda lihat?
Kita dalam beberapa kasus sering kali berelasi tuh dengan DPD dalam konteks upaya pemberantasan korupsi.
Kita harus memberikan apresiasi buat teman-teman DPD.
Dia dukung tuh soal pembentukan KPK di daerah.
Dia dukung misalnya soal penguatan KPK.
Bahkan yang agak ekstrim Pak Irman Gusman itu setuju koruptor dihukum mati gitu ya.
Nah, ini yang sebenarnya bisa kita manfaatkan atau maksimalkan.
Walaupun memang ada juga pertanyaan-pertanyaan yang agak sinis.
Memang DPD bisa diharapkan. Nah, gitu.
Nah, tapi paling tidak dengan kewenangan yang ada.
Ini kan bisa memberikan pengaruh tuh bahwa DPD sebagai lembaga tinggi pun punya komitmen anti korupsi.
Dan dia bisa mempengaruhi sebenarnya teman-teman di DPR.
Misalnya kemarin revisi undang-undang KPK gitu.
DPD menyatakan juga dukungan menolak revisi undang-undang KPK.
Pak Irman juga, kita waktu itu sempat ketemu dengan Pak Irman.
Dengan kewenangan yang sangat terbatas.
Performanya juga sering kali dipertanyakan publik.
Tersandung dalam kasus korupsi.
Nah, ini saya pikir tantangan paling berat tuh.
Kalau BK tidak mengambil tindakan cepat gitu ya.
Dan kemudian atau paling tidak Pak Irman Gusman tidak legowo mengundurkan diri.
Mungkin akan sangat menguat gitu ya.
Desakan-desakan publik agar DPD dibubarkan.
Karena tanda kutip dianggap tidak berguna.
Nah, ini bukan satu yang kita harapkan.
Nah, kemudian kalau nanti.
Ketika diberikan kewenangan.
Ini saja dengan kewenangan yang tidak begitu besar.
Terlibat kasus korupsi, ketuanya lagi.
Nah, bagaimana ini Bang Emerson?
Ya memang lagi-lagi tadi disampaikan.
Bahwa di semua lini pasti ada peluang korupsi gitu.
Yang kewenangannya aja terbatas saja ada peluang, apalagi nggak ada.
Nah, fungsi fungsi pengawasan internal.
Itu sebaiknya diperkuat tuh.
Ada BK gitu ya, ada juga MKD gitu ya.
Walaupun sering kali dinyinyir oleh publik.
Atau badan kosmetik.
Dewan atau badan kehormatan gitu.
Karena lagi-lagi tadi setiap ada pengaduan ya.
Kita nggak terlalu yakin atau optimis.
Bahwa hasilnya memuaskan publik.
Nah, paling tidak sebenarnya bisa dijaga di internal gitu ya.
Kalau internalnya benar.
Misalnya di DPR proses rekrutmennya baik gitu ya.
Tidak buruk seperti yang sekarang, ya.
Marwah DPR, DPD pastinya akan meningkat tuh.
Kan juga ada juga informasi.
Atau misalnya nyinyiran juga di luar konteks yang.
Dianggap pertanyaan soal kewenangan.
Dpd kan sering kali gini.
Gagal DPR, milih DPD gitu.
Karena peluangnya gede katanya begitu.
Ada beberapa anggota DPR gagal.
Kemudian masuk ke DPD.
Atau begitu pun sebaliknya.
Banyak anggota DPD yang kemudian masuk ke DPR kan gitu.
Bang Asri ini melihat semua yang terjadi pada hari ini.
Termasuk yang menjadi highlight utama adalah.
Ditangkapnya Ketua DPD.
Untuk DPD juga ke depannya.
Dan nantinya proses ini masih akan panjang.
Terlebih tadi Anda katakan.
Kami sedang memperjuangkan kewenangan-kewenangan.
Yang agar lebih besar lagi?
Ya, yang pertama gini ya.
Menurut saya tidak memiliki.
Kalau menurut kami.
Saya pribadi nggak memiliki korelasi.
Dengan persoalan kewenangan.
Karena kalau itu kan hampir semua kita mengatakan.
Tetapi memanfaatkan jabatan.
Itu ternyata masih ada celah.
Berarti di tingkat internal kita harus ada pengawasan.
Secara serius ini.
Kasus seperti ini nggak boleh lagi terjadi kan gitu.
Nah, kemudian yang lain adalah.
Tentu kami meminta kepada masyarakat kan.
Kasus ini kan menjadi pukulan berat buat kami.
Tetapi kan kita tidak boleh berhenti.
Berharap banyak sama DPD.
Apa pun menurut saya.
DPD bisa menjadi salah satu lembaga yang
Yang bisa mengagregasi dengan kuat.
Kami secara serius bicara tentang gimana sih caranya.
Agar desa itu bisa diperhatikan.
Beberapa isu-isu penting sekarang kami garap di DPD.
Misalnya isu desa.
Kalau misalnya komitmen pemberantasan korupsi.
Kan teman-teman udah tahu lah.
Ketika banyak yang meminta KPK dibubarkan.
Kami membentuk kaukus anti korupsi.
Kita berkomitmen datang ke KPK untuk mendukung itu.
Berarti jangan diragukan secara institusi bahwa.
Bahwa DPD ini tidak mendukung pemberantasan korupsi.
Nah, kemudian yang terakhir adalah sekali lagi.
Saya tentu sangat berharap ya.
Agar prosesnya lebih cepat.
Menjaga marwah DPD sekali lagi.
Saya mau meminta sih sebenarnya.
Kepada Pak Irman berbesar hati lah.
Kita harus jaga ini lembaga.
Lebih bagus mengundurkan diri.
BK juga tetap bekerja dengan bagus.
Karena kan kalau menunggu proses hukum.
Dengan berkekuatan tetap.
Menurut saya ini bisa berlarut-larut.
Dan ini bisa menyandra DPD.
Dalam tugas-tugasnya setiap saat.
Kalau dari Bang Emerson seperti apa, Bang? Anda
Lihat apa yang Anda tarik dari kejadian ditangkapnya
Ketua DPD pada hari ini.
Ya, posisi ketua atau pimpinan lembaga ini.
Di luar DPD ada ketua Mahkamah Konstitusi.
Yang kita juga pernah amati.
Dan celakanya dihukum seumur hidup.
Nah, ini yang saya pikir harus dijaga betul.
Bahwa proses proses rekrutmen di internal itu.
Juga harus memperhatikan soal aspek integritas tuh.
Kalau ada isu soal konflik kepentingan dan sebagainya.
Ini sedapat mungkin itu ada deklarasinya.
Ada penyampaian bahwa.
Saya punya isu soal konflik kepentingan.
Mungkin berkaitan dengan bisnis.
Kalau misalnya ketuanya punya latar belakang sebagai pengusaha.
Nah, di luar itu.
Yang perlu juga jadi perhatian adalah ya.
KPK sudah menunjukkan performa yang cukup baik.
Dan itu harus didukung, termasuk oleh teman-teman di DPD deh.
Jadi KPK secara tidak langsung adalah membantu DPD.
Untuk membersihkan benalu.
Atau misalnya duri dalam daging dalam hal ini.
Praktek korupsi di DPD.
Dan ini harus didukung oleh semua pihak termasuk DPD.
Dan kemudian KPK proses hukumnya.
Harapan kita tidak hanya sekedar membongkar.
Siapa pun yang diduga terlibat.
Entah itu BUMN, entah DPD, entah siapa pun.
Itu harus diproses secara hukum.
Tapi besar kemungkinan bahwa ditangkapnya Irman Gusman ini.
Karena kapasitas sebagai ketua DPD yang memperdagangkan pengaruh lagi-lagi.
Dugaan kita begitu.
Jadi karena pengaruh dia sebagai ketua DPD.
Orang akan ngeri tuh kalau ngelihat dapat surat berlogo Garuda gitu ya.
Dewan Perwakilan Daerah.
Pejabat Pin Garudanya gitu.
Baik, singkat waktu kita.
Tapi terima kasih sudah mau hadir di Prime News.
Bang Emerson Yunto dari ICW dan juga Bang Asri Anas, anggota DPD.
Kita akan tunggu nanti bagaimana proses hukum yang berjalan.
Terkait dengan ditangkapnya Ketua DPD Irman Gusman.
Dan tetaplah bersama kami, CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda berikut ini.